Sementara itu tingginya antusiasme bonek supporter pendukung Persebaya mendukung tim kesayangan yang akan melawan Arema FC lusa nanti ternoda.
Belasan ribu bonek yang sejak kemarin rela mengantri tiket pertandingan derby klasik ini terlibat kericuhan.
Sekitar 20 ribu bonek yang memenuhi halaman Korem Baskara Jaya Surabaya kocar-kacir dibubarkan petugas.
Membludaknya peminat laga derby klasik Persebaya lawan Arema FC rupanya gagal diantisipasi panitia.
Upaya aparat keamanan memblokir jalan menuju loket penjualan tiket sia-sia belaka.
Barikade pagar bahkan jebol diterjang ribuan bonek yang memaksa masuk ke lapangan belakang tempat loket penjualan tiket.
Sejumlah bonek sempat terjepit dan terinjak, meski situasi akhirnya bisa dikendalikan anggota Angkatan Darat.
Sejak pintu masuk dibuka, ribuan bonek memang langsung merangsek masuk ke halaman Makorem 084.
Jaya, satu-satunya tiket box yang buka pada hari kedua penjualan tiket.
Karena alasan keamanan, panitia memang sengaja menutup dua tiket box lain di Kenjeran Park dan Gelora Bung Tomo.
Padahal, demi tiket laga big match ini, puluhan ribu bonek asal Surabaya dan luar kota seperti Pasuruan, Mojokerto, dan Sidoarjo terlanjur datang.
Yang kita antisipasi adalah kita dari pagi tadi sudah memberikan nomor antrian.
Jadi kita sudah lapis 3 nih, mulai dari pintu keluar, pintu pertama untuk masuk itu.
Terus dia masuk, kita baca nomor antrian.
Nomor antrian baru bisa antri tiket.
Jadi tiga step pengamanan itu kita sudah lakukan.
Sayang, sistem tiket box ini justru membuat supporter tidak nyaman.
Banyak bonek mengeluhkan antrian terlalu panjang, sementara proses pelayanan cukup lama.
Seneng banget ini ya.
Tadi ngantri dari jam berapa, Mbak? Jam 7.
Sekarang jam 10 ya.
Tiga jam berarti ya?
Sebelumnya di hari pertama, 15.000 kuota tiket yang disebar ketiga titik tiket box ludes terjual.
Kuota untuk masing-masing tiket box adalah 5.000 tiket.
Sementara panitia hanya mencetak 50 ribu tiket dari 55 ribu kapasitas stadion.